Rombongan pembawa api PON di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat disambut antusias warga termasuk pelajar.
Ribuan siswa gembira menyambut atlet pembawa api dan rela pulang terlambat demi melihat api PON.
Antusiasme dan kegembiraan ditunjukkan warga Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Saat menyambut obor api Pekan Olahraga Nasional atau PON ke-19 Kamis petang.
Ribuan siswa dari berbagai sekolah bahkan rela menunggu lama di sepanjang jalan.
Untuk melihat api PON yang dibawa atlet nasional.
Usai disambut warga, obor api pun kemudian diterima Bupati Tasikmalaya UU Ruzhanul Ulum.
Meski Tasikmalaya tidak menjadi venue pertandingan PON,
Atlet asal Kabupaten Tasikmalaya akan turut berlaga dalam PON ke-19 ini.
Pemerintah daerah optimistis atletnya mampu menyumbangkan medali emas.
Kegiatan PON ini dan 4 orang menjadi pelatih, berarti ada 26. Ini merupakan kebanggaan bagi kami.
Mudah-mudahan mereka tidak hanya ikut dalam PON.
Tetapi mereka berhasil mendapatkan medali emas pada event-event dan cabor-cabor yang mereka kuasai. Tadi.
Setelah di Tasikmalaya, api pun kemudian dibawa menuju Garut, Jawa Barat.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.